Ini petarung sempat di dalam, sempat di luar.
Yang sirup aroma pandan dan ada rasa asin, terus susu kental manis kalau nggak salah.